Jadi supaya bisa ngikutin ke mana keliling belanjaannya, saya juga harus pakai motor.
Saya kira ada aksi aksi yang harus dilakukan pemerintah untuk misalnya menjot lagi.
Jaksa mengatakan sudah P21.
Dengan mempersiapkan dari jauh hari terkait dana dan segala yang dibutuhkan.
Nah, tentunya dengan adanya teknologi informasi.